Partai Gerindra mengaku meminta jatah menteri kepada Presiden Jokowi sebagai syarat berkoalisi.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Arief Poyuono mengonfirmasi bahwa Gerindra meminta jatah 3 pos menteri dalam negosiasi politik belakangan ini.
Kader Gerindra mengaku siap ditempatkan di kementerian apa saja sesuai dengan permintaan Presiden Jokowi.
Sepertinya kita memang akan minta tiga posisi kementerian di pemerintahan Jokowi Maruf.
Tapi semua itu bergantung dengan Presiden Jokowi yang punya hak menyusun kabinet.
Jadi Gerindra minta tiga posisi atau gimana? Ini coba Anda jelaskan kalimat Anda ini.
Ya minta menteri dong, tiga uang diajak berkoalisi masa nggak minta.
Kan kita diajak berkoalisi, diajak bergabung, bukan kita yang minta gabung.
Lah kayak pertemuan di MRT yang minta pertemu siapa? Kan Pak Joko Widodo.
Walaupun awalnya saya yang dorong-dorong supaya berkoalisi dan bertemu kan.
Ya wajar dong diajak berkoalisi, diajak kerja minta jatah.
Jadi betul Mas Arief.
Lah ngapain kita malu minta jatah 3 menteri, orang nggak nyolong. Yang
Oke, menteri apa saja yang dipropos kepada Pak Jokowi dan bagaimana negosiasinya selama ini?
Ya, yang pasti kan posisi menteri itu nanti sesuai dengan masukan-masukan dan visi misi yang diserahkan Prabowo ke Pak Jokowi.
Widodo. Ya kan, artinya terserah Pak Joko Widodo juga mau ngasih jabatan menteri apa.
Gerindra siap di mana-mana.
Susunan Kabinet Jokowi dan Ma'ruf Amin belum diumumkan.
Sementara itu sejumlah nama mulai diisukan menjadi calon menteri, di antaranya Ketua PBNU Said Aqil Siroj.
Namun Presiden Joko Widodo meminta publik bersabar dan menunggu pengumuman nama anggota kabinetnya.
Tujukan kepada.
Menjelang pelantikan Joko Widodo.
pak yamin jokowi dodo dan maruf amin sebagai presiden dan wakil presiden pada dua puluh oktober nanti
Publik masih menanti nama menteri yang akan mengisi kabinet.
Sejumlah nama mulai digadang-gadang sebagai menteri, antara lain Ketua Umum PBNU Said Aqil Siraj.
Ia diisukan akan mengisi jabatan Menteri Agama.
Kabar yang beredar di media sosial menyebut.
Ada dua nama selain Said Akil yang mungkin dipilih sebagai Menteri Agama oleh Jokowi.
Yakni Yahya Khalil Stakuf dan Muhammad Zainul Majdi.
Namun Said Akil menampik kabar yang beredar ini.
Dan mengatakan jabatan menteri adalah hak.
Karena itu NU tidak bisa meminta jatah berapa menteri yang bisa diisi oleh kader NU.
Sementara itu, Sekjen DPP.
sebutkan yang berbeda
Kristianto menyatakan.
Susunan Kabinet Presiden Jokowi Maruf Amin akan banyak diisi kader dari PDIP.
Namun ia enggan memerinci berapa jumlahnya dan siapa saja calon dari PDIP yang akan menjadi menteri.
Perjuangan punya banyak kepala daerah yang memiliki komitmen kerakyatan yang sangat kuat.
Dan punya kepemimpinan serta kemampuan teknokrasi yang hebat.
Kalau dari Jawa Timur berdasarkan penilaian masyarakat.
Ibu Risma, Bapak Kanang, Bapak Anas.
Tetapi sekali lagi demokrasi kami untuk urusan menteri.
Itu kami sudah menyerahkan sepenuhnya kepada Ibu Megawati Soekarno Putri.
Yang secara intensif membangun dialog dengan Bapak Presiden Jokowi.
Menanggapi rasa penasaran publik dan sejumlah isu yang beredar.
Presiden Jokowi kembali meminta semua pihak bersabar.
Dan menunggu pengumuman nama menteri yang akan mengisi jabatan di kabinet periode kedua.
Mbok ya, sebentar, mbok ya, mbok ya.
Nunggu paling sehari dua hari.
Paling lama sehari, 2 hari, atau paling lama 3 hari.
Nanti kan sudah tahu.
Bocoran aja, Pak.
Kita.
Kita mungkin bisa Minggu, tapi bisa juga Senin.
Bisa Senin, tapi mungkin juga bisa Selasa.
Total menterinya Pak berapa orang, Pak?
Masih sama, masih sama.
Presiden menyampaikan jumlah kementerian masih sama.
Dan pengumuman bisa saja dilakukan pada minggu sesudah pelantikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Periode pertama pemerintahan Presiden Jokowi telah dilalui.
Publik tidak selalu puas, ada keluhan hingga kritik.
Di ujung pemerintahan, kepercayaan sebagian publik kadung hilang.
Bagaimanapun besok adalah momentum baru Jokowi untuk sekali lagi membuktikan janji.
Kita bahas malam ini bersama narasumber.
Ada Mas Arief Wibowo, Wasekjen PDI Perjuangan.
mas arief selamat malam
Terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Mas Arya Fernandes, peneliti CSIS.
Mas Arya, terima kasih.
Sudah hadir malam hari ini.
Saya ke Mas Arief dulu.
Mas Arief pasti melihat survei Litbang Kompas ya.
Kita base-nya dari itu.
Kita mungkin bisa munculkan lagi yang sekarang.
Jadi itu terkait persepsi publik tentu saja.
Kepuasan publik yang grafiknya memang sepanjang pemerintahan naik turun naik turun.
Tentunya itu tergantung dengan isu yang kemudian berkembang.
Tapi kalau misalnya kita melihat sekarang bagaimana ini memastikan.
Bagaimanapun kan PDI Perjuangan.
Pendukung utama Presiden Jokowi pemerintahan ini.
Memastikan tidak ada kutukan periode kedua.
Karena kan biasanya itu yang ditakutkan.
Ya, saya kira salah satu contoh hasil survei Litbang Kompas itu.
Itu tentu masukan dan pembelajaran ya yang berharga dan berarti bagi kami.
Tapi sebenarnya secara khusus adalah bagi presiden.
Sebagai pemimpin pemerintahan.
Nah, karena itu relevan sebenarnya.
Kenapa orang sekarang meributkan soal menterinya?
Siapa saja, kementeriannya apa saja dan sebagainya.
Nah, itulah nanti akan menunjuk apakah 5 tahun ke depan ini.
Kerja pemerintahan yang dipimpin oleh Presiden Jokowi pada periode kedua.
Menjadi lebih baik, lebih maju atau tidak.
Tentu kita berharap dan mendorong keras agar lebih baik dan lebih maju.
Pertama menyangkut bagaimana melaksanakan pemerintahan yang efektif ya.
Pemerintahan yang efektif tentu urusannya adalah melayani rakyat dengan sebaik baiknya.
Jadi pada soal-soal yang menjadi urusan.
Atau menjadi masalah yang dihadapi rakyat sehari hari.
Yang barangkali masih belum mendapatkan kepuasan yang optimal.
Di bidang pendidikan, kesehatan misalnya.
Kemudian tentu saja melanjutkan apa yang menjadi janji presiden soal infrastruktur.
Yang memang harus dituntaskan.
Misalnya Trans Papua ini satu contoh.
Sudah diterobos hutan hutannya sudah disediakan, tapi kan jalannya belum selesai.
Misalnya begitu, itu salah satu contoh.
Jadi urusan pemerintahan.
Efektif dan kesejahteraan sosial dioptimalisasi untuk periode ke depan ini memang harus lebih baik.
Jadi tidak boleh lebih buruk dari periode yang pertama.
Jadi harus ada peningkatan dan kemajuan.
Nah, tetapi sekali lagi ini tentu juga akan sangat bergantung pada dua faktor.
Satu adalah soal kabinet yang dibentuk nanti.
Tentang para menteri yang ditunjuk, kapasitas, kapabilitas, track recordnya, dan lain sebagainya.
Di bawah arrangement dan manajemen presiden.
Kedua adalah bagaimana dinamika di parlemen.
Karena parlemen tentu akan sangat atau DPR akan sangat akan memberikan dampak atau pengaruh terhadap.
Apakah kebijakan yang ada yang diambil oleh Pak Presiden bisa lancar atau tidak.
Ada dukungan atau tidak.
Mestinya aman kan kalau misalnya parlemen sekarang koalisi.
Sekarang apa namanya kita dorong juga bahwa kegotong royongan.
Upaya untuk menempuh sedapat mungkin musyawarah untuk mufakat dalam setiap pengambilan keputusan politik.
Itu artinya kita mengendorse, mendorong agar kebersamaan untuk kepentingan yang lebih besar.
National interest, kepentingan bangsa dan negara menjadi prioritas pada periode yang ke depan.
Mas Arya mungkin bisa melihat sedikit grafisnya kalau misalnya dilihat sekarang.
Kalau misalnya di bidang hukum nih itu rendah banget modalnya sekarang 41,9, itu yang buat pijakan nextnya seperti apa.
Jadi kayaknya nggak ada waktu buat bulan madu lagi ya yang kedua ini, biasanya begitu kan?
Iya, saya kira kalau kita lihat di beberapa faktor, beberapa bidang memang raport merahnya di bidang penegakan hukum gitu ya.
dan saya kira memang kebetulan
Pilihan-pilihan politik istana dalam terkait bagaimana soal-soal hukum ini diselesaikan dengan baik.
Dikelola dengan baik maksud saya itu sepertinya nggak berbeda dengan aspirasi publik.
Misalnya suara publik soal pentingnya segera presiden menetapkan Perpu KPK.
Itu sampai saat sekarang belum ada kejelasan sikap politik presiden soal Perpu KPK.
Pilihan-pilihan politik seperti itu yang berbeda dengan suara publik, mungkin itu yang menjadi salah satu pendorong turunnya kepuasan publik kepada pemerintahan gitu ya.
Yang kedua, saya kira ke depan, saya kira dinamika di parlemen mungkin Pak Jokowi relatif lebih mudah gitu ya.
Karena tidak banyak kebijakan-kebijakan krusial di parlemen ini yang memaksa presiden harus benar-benar fokus.
Bayangkan misalnya presiden-presiden pasca reformasi itu menghadapi kendala-kendala di bidang pengawasan.
Misalnya Presiden Gus Dur, itu ada dua angket yang diluncurkan, dilakukan di parlemen.
Presiden SBY bahkan menghadapi 15
lima belas angket ya
Lima di antaranya diterima di paripurna.
Interpelasi juga ada sekitar 14-15 interpelasi.
Presiden Jokowi dalam periode 5 tahun ini nyaris ada hak angket soal penetapan Komjen Irawan di Jawa Barat.
Ada juga beberapa angket Freeport misalnya.
Tapi kan layu sebelum berkembang.
Artinya nyaris tidak ada kebijakan-kebijakan krusial yang vis a vis antara parlemen dengan istana.
Jadi harusnya lebih mudah untuk mengelola itu.
Nah, sekarang persoalannya ke depan.
Periode kedua Apalagi periode kedua dukungan.
Tambah gemuk gitu ya.
Justru lebih sulit.
iya justru lebih sulit
Soalnya sekarang yang dihadapi presiden adalah bagaimana mengelola aspirasi publik ini.
Karena kan ini berbeda ya.
Antara presiden maunya apa, publik maunya apa gitu ya.
Ini nggak ketemu.
Inilah yang harus ditemukan oleh presiden menurut saya.
Anda melihat ada problem itu kemudian terjadi pada 5 tahun terakhir juga?
Dari kacamata Anda sebagai.
Pengusung, tapi juga memang yang harus mengontrol nih.
Anda melihat problem itu juga Anda lihat terjadi?
Ya, saya kira sebagian memang begitu.
Tetapi tidak sepenuhnya. Ya.
Bahkan sekaligus saran dan masukan kami misalnya dari koalisi pendukung.
Terutama dari PDI Perjuangan.
Memperbaiki komunikasi pemerintah dengan rakyat.
Ya, banyak hal yang belum terjelaskan dengan baik pada masyarakat.
Sehingga tidak saja menjadi salah paham, tetapi bahkan membuat gagal paham. Ya.
Itu terjadi ya Anda melihatnya.
Beberapa kali.
Hal yang penting.
Hal hal yang seharusnya memang dijelaskan dengan sebaik baiknya dalam bahasa yang mudah dimengerti oleh masyarakat.
Atas urgensi tentang kebijakan dan program yang dicanangkan dan dilaksanakan oleh presiden menjadi penting.
Jadi karena itu di kementerian-kementerian yang bertugas pokok dan memiliki fungsi misalnya.
Menyangkut soal tanggung jawabnya berkomunikasi dengan masyarakat.
Contoh adalah Infocom.
Memang harus aktif betul.
Selama ini yang menyuarakan kan kita bisa tidak.
Tidak banyak dalam hal yang sifatnya politis dengan skala yang terbatas Kemendagri misalnya.
Tapi orang tidak pernah tahu apa sih sebenarnya yang diurus Menteri Informasi dan Komunikasi.
Tidak terpusat gitu ya.
Jangan-jangan hanya ngurus tower saja.
Jangan ada hanya ngurus apa.
Nah, ini yang tidak terkomunikasikan dengan baik.
Jadi tidak banyak informasi yang seharusnya dipahami oleh masyarakat dengan baik.
Terkait hal apa pun.
Mau soal hukum, mau soal ekonomi dan sebagainya.
Supaya begini, pemerintah tidak boleh kalah dengan medsos yang sering kali serampangan, yang kadang-kala tidak mudah dimengerti, bahkan untuk sebagian bisa menyesatkan gitu loh.
Nah, ini saya kira yang memang harus dibenahi.
Jadi persepsi publik belum tentu mencerminkan fakta otentiknya.
Ada satu peristiwa bisa saja dimaknai dalam perspektifnya masing-masing.
Jangan-jangan apa yang terjadi selama ini termasuk kepuasan masyarakat.
Terhadap beberapa hal di dalam pemerintahan kita adalah memang satu persepsi yang dibangun, yang diopinikan terus menerus sehingga seolah olah menjadi kebenaran tanpa merujuk pada fakta otentiknya itu sendiri.
Tapi bagaimanapun kan tidak bisa menunjuk begitu saja kan kalau misalnya soal itu kan.
Karena persepsi itu kembali lagi soal rasa dan kemudian yang diharapkan gitu kan.
Saya kira kepuasan itu kan dibangun karena dua hal ya.
Pertama soal kepercayaan, trust gitu.
Yang kedua soal program.
Nah, yang terjadi akhir ini di penghujung ini justru trustnya yang berkurang.
Kepercayaan publik kepada pemerintahan itu yang berkurang.
Kalau soal program sebagian besar puas ya?
Sebagian besar puas.
Berkurang karena kenapa? Karena terjadi diskoneksi antara aspirasi publik dengan kebijakan istana gitu ya.
Dan beberapa kebijakan-kebijakan penting soal rancangan undang-undang tertentu itu nyaris ada, bayangkan ada 4 rancangan undang-undang yang ditangguhkan pembahasannya karena terjadi diskoneksi itu.
Tidak hanya kepada istana tetapi juga kepada Senayan gitu ya.
Nah, inilah yang di tahap periode kedua harus diperbaiki gitu ya.
Karena pelibatan publik dalam proses banyak di beberapa undang-undang itu kan penangguhan itu selain karena ada desakan publik yang tidak puas dengan proses-proses pembahasan.
Juga munculnya kalau ini diundangkan mungkin akan menimbulkan risiko risiko politik khusus tersendiri.
Oke, dan itu semestinya bisa diminimalisir di pemerintahan periode selanjutnya.
Mas Arya tadi.
Menyinggung soal keterlibatan publik, nanti setelah jeda saya akan undang Wapemred Detikcom yang kemudian Detikcom sempat kemudian mengadakan survei kepada para pembacanya.
Siapa saja menteri-menteri pilihan publik? Itu berkaitan dengan momentum baru Jokowi yang akan dimulai besok.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Saya perkenalkan satu narasumber yang bergabung malam hari ini, Mas Elvan Dhani Sutrisno, Wakil Pemimpin Redaksi Detik.com.
Mas Elvan, selamat malam. Terima kasih sudah hadir.
Jadi Mas Elvan kami undang di sini di Prime News malam hari ini karena terkait dengan apa istilahnya survei atau apa tuh?
Namanya kita bantu Jokowi cari menteri.
Hashtagnya bantu Jokowi cari menteri ya. Itu perkembangannya gimana? Masih sekarang berlangsung?
Kita tutup dan kita sudah umumkan kan hasilnya.
Kita umumkan hasilnya enam besar kita umumkan.
Besar ya. Kami punya tiga besar di antaranya, terutama menteri-menteri di bidang perekonomian.
Ini nama nama ini sudah dikasih ke Jokowi, beneran serius dikasih ke Jokowi nggak sih?
Kita bersurat dengan presiden.
Bersurat dengan presiden, oke.
Karena udah sibuk sekali kan jelang pelantikan.
Kita lihat sekarang beberapa nama-namanya ya. Nanti kemudian kita bahas.
Sebenarnya Mas Elvan, sebenarnya kenapa kemudian publik dilibatkan dalam hal ini?
Apa kekhawatiran atau
Kegentingan yang dirasakan oleh teman-teman detik.com sih?
Oke, sebenarnya jauh sebelum ada rilis-rilis tentang survei kepuasan publik terhadap presiden.
Sebenarnya kita melihat itu presiden itu mulai Oktober 2018 itu.
Namanya udah sibuk sekali dengan kerja-kerja politik.
Sehingga memang akhirnya banyak hal yang menjadi urusannya itu seperti terbengkalai.
Apalagi menteri-menterinya di last minute sudah banyak yang nggak kerja.
Mas Arief saya nggak tahu ya, mungkin sebenarnya seperti apa.
Jadi menurut penilaian kelihatannya banyak pihak melihat menteri itu pada last minute.
Kalau nggak nyaleg, ya dia cari kesempatan untuk jadi lagi.
Kalau sudah nggak jadi, ya udah ngapain lagi gitu kan ya.
Dengan kesibukan masing-masing.
Akhirnya pemerintah tidak optimal.
Karena itu memilih menteri memang hak prerogatif presiden.
Kita tidak akan pernah ikut campur lah.
Tapi kami berpandangan bahwa masyarakat berhak untuk memberikan suaranya kepada presiden.
Didengar atau tidak itu menjadi wewenang presiden.
Ketika kami lempar ke publik, kan kami melalui beberapa.
Fase.
Fase pertama adalah polling.
Ternyata ada sekitar 200 100 sampai 200 ribu user Detikcom.
Itu yang by name by address ya.
Itu yang mengikuti.
Dari situ kemudian kita.
Semangat juga ya bantuin Jokowi ya.
Setelah itu kita masuk ke tim pakar.
Dari tim pakar kita polling lah hasilnya.
Ada berapa pakar?
Kita punya masing-masing ada 4 pakar di masing-masing bidang.
Pakar di masing-masing bidang. Oke.
Oke, ini dia hasilnya kita lihat sekarang.

Bidang perekonomian ya.
Menko Perekonomian yang tertinggi.
Bu Sri Mulyani, kemudian Agus Martowardoyo, Khatib Basri.
Kemudian Menteri BUMN Budi Karya Sumadi, Dwi Sucipto.
Mantan Dirut Pertamina ya.
Sekarang Inalum kalau tidak salah ya, di Sucipto ya.
Kemudian Menteri Keuangan Chatib Basri, Agus Martowardojo, Anggito Abimanyu.
Menteri PPN atau Kepala Bappenas Basuki Hadimuljono, Pak Basuki.
Kalau Pak Basuki beberapa saat yang lalu saya membahas dengan CNBC.
Tim CNBC mengatakan tidak membayangkan orang yang bisa memegang infrastruktur selain Pak Basuki. Jadi.
Jadi itu ada beberapa kan yang memang sudah nempel banget kepada beliau-beliau ini.
Kita lihat ada lagi yang lain.
Kita lihat ada lagi.
Nggak ada urusan sumber daya.
Oke, Menteri Pertanian.
Menteri Pertanian Nurdin Abdullah.
Kemudian Dwi Andrea Santosa, Bayu Krisnamurti.
Kemudian Menteri PUPR Ridwan Kamil.
Masuk Ignatius Jonan, Hermanto Dardak.
Hermanto Dardak dulu wamen ya.
Menteri Perdagangan Erick Thohir, Budi Waseso.
Kemudian M. Lutfi.
Menteri Perindustrian Nadiem Makarim.
Oke, ada satu lagi.
LHK kalau tidak salah ya.
Kita lihat Menteri Tenaga Kerja.
Kita lihat Menteri Tenaga Kerja.
Budiman Sujatmiko, temannya Mas Arief tuh.
Mas Ganjar, teman Mas Arief juga.
Gus Ipul juga masuk ya.
Kemudian Menteri Agraria Tata Ruang, Jarod Saiful Hidayat Ridwan Kamil.
Pak Basuki juga masuk.
Menteri Desa Daerah Tertinggal Transmigrasi Azwar Anas.
Tri Risma hari ini Ganjar Pranowo.
Menteri Koperasi UMKM Sandiaga Uno, Nadiem Makarim.
Sandiaga Uno masuk ini menarik loh Mas Elvan ya.
Jadi yang kita lakukan adalah polling popularity ya.
Jadi karena itu yang masyarakat usulkan ya kita akan lihat gitu.
Walaupun kalau kita lihat sebenarnya kayak tadi Menteri Keuangan.
Sri Mulyani kan sangat tinggi sebenarnya untuk Menko Perekonomian.
Dan memang posisinya kan dia hampir fix kan dia masuk lagi.
Cuman di sini kita tidak libatkan menteri incumbent.
Incumbent tidak kita ikutkan di polling.
Karena menurut kami incumbent udah otomatis jadi calon kan.
Jadi udahlah biar orang memilih yang lain.
Cari yang lain.
Kayak tadi kayak di Pak Basuki masuknya bukan di PUPR.
Karena sudah incumbent tidak kami ikutin di situ gitu.
Mas Elvan, kalau misalnya dari bidang-bidang atau seluruh kementerian yang kemudian ditelisik oleh teman-teman Detikcom.
Itu yang paling krusial kalau menurut para pakar dan juga redaksi detik.com itu yang mana?
Dua sih di antara empat Kemenko itu yang paling panas itu kementerian di bawah Kemenko Polhukam.
Dan di bawah Kemenko Perekonomian.
Itu yang alot sekali pembicaraannya.
Panglima TNI nggak dipulih.
Panglima TNI nggak dibolehkan.
Kapolri juga nanti boleh.
Kalau perlu ke Panglima TNI, Kasal.
Karena kalau Panglima dan Kapolri itu kan presiden langsung itu.
Mas Arya melihat hasil hasil ini menurut Anda bagaimana?
Saya kira ada dua catatan ya. Kalau kita lihat.
Yang pertama adalah publik sebenarnya berkeinginan agar ada kebaruan dalam menteri-menteri.
Makanya muncul beberapa nama.
Kalau nama-nama tadi nggak baru-baru banget.
Maksud saya ini ada beberapa baru gitu ya.
Misalnya ada muncul nama Nadiem gitu ya.
Ada muncul nama.
Budiman Sujatmiko.
Kemudian Ridwan Kamil.
Ada Nurdin Abdullah gitu ya.
Ada Azuranas gitu ya.
Jadi ada publik ingin ada inovasi.
Orang yang punya kemampuan dalam mengurus berpengalaman dan mengurus birokrasi gitu ya.
Juga punya pengalaman memimpin gitu.
Jadi kalau tidak ada kejutan nanti dalam kebaruan dalam aspek profesionalitas.
Mungkin publik juga akan kecewa gitu.
Yang kedua adalah soal pengalaman ya.
Publik juga terekam bahwa publik juga menginginkan.
Bahwa presiden tidak hanya asal akomodasi kepada para partai.
Tapi juga melihat menteri-menteri mana yang punya pengalaman gitu ya.
Dan kalau kita lihat kan beberapa nama punya track record yang bagus.
Kemudian Chatib Basri.
Ada nama Pak Basuki juga dan seterusnya.
Tapi kalau saya lihat memang untuk kementerian-kementerian di bidang ekonomi memang harus solid betul gitu ya.
Karena kalau kita lihat pada periode pertama beberapa kali reshuffle yang dilakukan itu kan di Kementerian Ekonomi gitu ya.
Otak atik itu kan sering banyak.
Sekali Bappenas misalnya gitu ya.
Kemudian BUMN ya.
Itu kan beberapa kementerian di bidang ekonomi kan terjadi utak atik.
Nah, tantangan kita ke depan di bidang ekonomi kan tidak mudah.
Konsumsi turun ya.
Produksi juga turun gitu.
Nilai ekspor kita impor juga mengalami pelambatan gitu ya.
Jadi kalau Kementerian Ekonominya tidak solid mungkin akan susah gitu.
Yang kedua, sebaiknya menurut saya pribadi adalah orang-orang yang mengisi pos-pos kementerian bidang ekonomi sebaiknya memang profesional.
Murni gitu ya.
Sehingga tidak muncul, ini kan perdebatan juga.
Orang orang partai bicara, kami juga bisa profesional kok gitu ya.
Nah, mungkin ada jalan tengah gitu.
Jalan tengahnya bisa saja presiden mencari orang partai di pos ini tapi memang punya track record yang jelas soal profesionalitas gitu ya.
Itu menurut saya yang ke depan akan menjadi tantangan.
Karena memang kalau beberapa kali kata profesional dan non profesional dan parpol itu disandingkan, saat ini sekarang sudah bergeser sebenarnya.
Jadi itu biasanya.
sekarang sekarang sudah begitu mas arief kan
Arief apalagi dari PD Perjuangan kan pasti juga sudah mempersiapkan kan, Mas Arief?
Banyak menteri yang katanya profesional juga nggak ngerti aturan, nggak ngerti undang-undang, gimana dibilang profesional, gitu kan.
Ini kan pemerintah, ini negara.
Nah, dia bekerja di atas aturan main yang ada.
Ya kebijakannya nggak boleh suka-suka.
Perintah presiden diterjemahkan seperti apa, ada sistemnya.
Ada kelembagaan yang bekerja, ada fungsi-fungsi.
Yang diurus itu rakyat.
Ya, apalagi kalau kementerian itu besar, birokrasi.
Orang tiap hari ngurus hanya 7 orang, 10 orang, tiba-tiba ngurus birokrasi yang begitu gede ya pasti nggak jalan.
Meskipun tetap akan dikompatibelkan dengan apa yang kita mau cita citakan sebagai merit system atau bagian dari merit system itu sendiri.
Jadi menurut hemat saya tidak sederhana itu.
Jadi popularitas kalau itu menyangkut persepsi publik, saya kira itu masukan yang penting ya.
Tetapi tetap harus berpijak kepada pengalaman.
Ya, kepada track record.
Kemudian kepada pengetahuan yang memadai itu sudah pasti.
Ya. Kemudian apa namanya, tentu kalau saya tambahnya syarat ya dia harus loyal pada presiden.
Ya, kalau tidak loyal pada presiden bagaimana?
Kalau tadi dikatakan bahasa yang lebih lunak dari Mas Arya adalah para menteri yang di bidang ekonomi harus solid ya.
Solid artinya sebenarnya kita mau bicara.
Ada sebagian yang tidak loyal pada presiden.
Ada yang mau maunya sendiri lah. Bagaimana bisa menjalankan kebijakan dan program yang sudah dicanangkan oleh presiden. Jadi.
Jadi banyak faktor lah ya yang harus di, dan itu memang harus ditimbang dan itu memang menjadi dasar bagi presiden untuk mengambil keputusan.
Termasuk saya kira sumbangsi yang positif apa yang dilakukan oleh Detik.
Tetapi begini, menteri itu eksekutor, eksekutif ya.
Jangan-jangan nanti Panglima TNI.
Pooling juga.
Padahal ada kepangkatan, ada karir kan tidak bisa begitu.
Rusak nanti sistemnya.
Kan memberikan masukan, Mas Arief nggak salah dong.
Tadi saya sudah bilang, ini penting dicatat.
Berarti kalau ada pikiran masyarakat tentang si A, si B ini, presiden harus selek kembali.
Jangan-jangan memang cocok, betul-betul cocok.
Jangan-jangan tidak cocok karena masyarakat hanya taunya, oh orang ini hebat kelihatannya.
Tapi orang bisa mengurus soal A belum tentu bisa mengurus soal B.
Karena ini kan pembidangan yang sifatnya spesifik.
Dan ada aturan main di sana tentang bagaimana penugasan para menteri itu.
Undang-undang tentang Kementerian Negara ada 39 tahun 2008.
Nanti ada lagi harus ngerti betul bagaimana menggerakkan aparatur sipil negaranya.
Dia mesti paham Undang-Undang Nomor 5 2014 tentang aparatur sipil negara dan seterusnya. Jadi.
Jadi saya kira banyak variable yang harus ditimbang presiden.
Intinya kalau menurut tema saya adalah kabinetnya akan datang, pemerintahan datang harus lebih baik.
Pada aspek efektivitas pemerintahan.
Pada aspek optimalisasi kesejahteraan rakyat.
Dan ketiga adalah soal yang sudah disampaikan oleh Mas Hera Fernandes adalah menyangkut ekonomi.
Oke, nanti di next di segmen berikutnya kita kembali bahas. Oke, besok adalah momentum barunya.
Apa yang kemudian yang bisa diambil dari periode sebelum yang kemudian loopnya atau mungkin ada bolong di sana yang harus segera ditambal oleh Presiden Jokowi dan pemerintahannya?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mas Elvan, kalau misalnya melihat perjalanan 5 tahun terakhir pemerintahan Joko Widodo dan Yusuf Kala ini.
Loopnya di mana sebenarnya?
Kalau misalnya tadi Mas Arief sudah secara fair mengatakan ada komunikasi ya.
Soal komunikasi kepada publik yang itu kurang dan harus diperbaiki.
Karena kalau misalnya beberapa waktu lalu.
Kami juga pernah, CNN pernah menurunkan berita bahwa beberapa hal ada dalam tanda kutip seperti pembiaran dan itu menjadi bola liar di publik.
Anda melihat itu juga atau ada hal lain yang juga harus diperbaiki?
Ada beberapa hal sih.
Cuma saya coba melihat dari kacamata rakyat yang sangat sangat rakyat lah.
Kalau kita kan bikin pro kontra di Detik ya.
3 hari ini kita bikin pro kontra, apakah Jokowi sukses atau tidak.
Jawaban mereka adalah Jokowi sukses dalam hal infrastruktur.
Jokowi sukses dalam hal itu apa?
Jaminan-jaminan kesejahteraan, pendidikan, kesehatan dan lain-lain.
Terus Jokowi gagal di bidang apa?
Karena kondisi ekonomi ini meresahkan dan lain-lain.
Terus yang kedua bidang hukum.
Nah, itu potret sesimpel itu potretnya dari bidang hukum sudah jelas bisa diperbaiki.
Taruhlah dengan mengeluarkan perpu misalnya.
Itu masalah apa yang mendasarnya.
Tentang sesuatu yang kurang dari istana sebenarnya saya sebut.
Adalah Jokowi itu seorang presiden.
Jadi jangan sampai seorang presiden merangkap jadi jurubicara.
Jadi kalau ada apa-apa dia kan punya menteri, punya pembantu.
Ya menterinya lah yang di depan.
Jangan sampai semuanya dihadapi presiden.
Masalah yang terjadi hari ini karena.
Sampai perintilan kecil-kecil gitu ya. Perintilan kecil-kecil dia semua.
Jadi kalau saya bilang KSP, kemudian mungkin Seskap, Setnek yang melekat ya.
Kemudian juru bicara presiden.
Di situ itu harus orang-orang yang memang paham dan bisa tahu maksudnya presiden.
Dan bisa menyuarakannya ke masyarakat.
Anda melihat beberapa saat terakhir ada justru.
Mereka yang berada di sekeliling presiden yang melekat itu.
Yang justru kontra dan kemudian justru membuat permasalahan tambah buruk?
Seringkali seperti tadi Mas Arya sampaikan.
Tidak kompak itu bukan cuma di Kementerian Perekonomian.
Jadi ngomong sesuatu aja beda-beda.
Menyikapi tentang undang-undang yang notabene itu sangat sensitif.
Seperti RUU KPK misalnya.
Itu beda-beda satu menteri dan jubir yang satu dan jubir yang lain menteri.
Ya, itu nanti ketika sudah panas.
Kemudian mereka ketika kita tanya, "Pak, kenapa diam?"
Jawabannya adalah presiden yang minta kita diam.
Ya kan pada akhirnya seperti itu.
Padahal itu mungkin presiden udah capek kali kan.
Udah nggak bisa lagi. Nah,
Nanti kalau besok itu punya orang-orang smart di bagian depan.
Jadi apa yang presiden lakukan.
Jurubicara yang betul-betul jurubicara ya. Ya, dan
Komunikator yang baik.
Semangatnya itu semangat untuk komunikasi yang efektif dan efisien.
Bukan pemadam kebakaran?
Bukan drama queen gitu.
Jadi mau main semuanya didramatisasi gitu kan.
Oke, semuanya didramatisasi. Mas Arya melihat itu juga?
Saya sepakat dan menyambung.
Evan juga ya.
Ke depan tantangannya menurut saya adalah memperkuat lembaga kepresidenan.
Dan kita memang tidak punya tradisi lembaga kepresidenan yang kuat gitu ya.
Kalau di Amerika kan ada West Wing yang memang sudah punya tradisi kuat untuk membackup presiden gitu.
Kalau di kita kan lembaga kepresidenan itu kan bongkar pasang.
Di zaman PSB ada UKP 4.
Kemudian sekarang KSP dan menurut Pak Muldoko sudah dibubarkan gitu ya.
Ada juga kantor staf khusus, ada staf khusus presiden gitu ya.
Ada juga backup dari Sesnek, ada juga dari Seskap gitu ya.
Banyak sekali gitu ya.
Jadi ke depan tantangannya kalau pintu informasinya terlalu banyak.
Ada dari KSP, ada dari SKP, ada dari tempat-tempat lain gitu ya.
Ada dari Kemenko gitu ya.
Itu membuat publik juga bingung ini informasi yang valid ini dari mana datangnya gitu ya.
Pada saat yang sama media juga tidak mungkin dibatasi gitu kan.
Ya, kalau kita lihat misalnya pengalaman di Amerika itu kan kalau ada satu isu khusus, itu krusial yang penting dijelaskan kepada publik.
Jubirnya bicara menjelaskan kebijakan presiden.
tantangannya ke depan seperti apa
Ada morning briefingnya juga dan seterusnya.
Jelas apa positioning presiden melihat satu isu gitu ya.
Nah, ke depan kalau lembaga presiden kuat gitu ya.
KSP itu kuat gitu ya.
Mereka kan bisa panggil menteri untuk menjelaskan, membriefing juga, mendapatkan update soal perkembangan perkembangan gitu ya.
Dan kalau itu tidak juga susah.
Akan terjadi miskomunikasi seperti tadi yang disampaikan juga.
Mas Arief gitu.
Selain soal komunikasi kepada publik.
Bagaimanapun kan sekarang koalisinya agak besar ya.
Besar lah, bukan agak lagi, besar.
Anda melihat akan ada, apa ya, bukan kegaduhan mungkin.
Akan ada masalah sendiri untuk soal itu?
Saya kira demikian ya.
Apalagi Pak Jokowi ini kan periode kedua.
Artinya beliau tidak akan menjadi calon kembali.
Karena tidak menjadi calon, ya tidak akan jadi presiden lagi.
Begitu kan.
Nah, saya berhitung begini.
Kita 2 tahun sebelum pemilu pasti akan.
Ini menjadi semacam perilaku politik yang tidak dihindari.
Kita ini kan memang belum mampu menata satu peranata atau sistem politik kita.
Di mana yang namanya koalisi itu terlembaga dengan baik.
Koalisi itu karena ada kesamaan ideologi.
Koalisi itu ada visi yang dalam jangka panjang akan ditempuh secara bersama sama oleh beberapa partai.
Nah, selalu masuk pada trap kepentingan kepentingan sesaat pragmatis.
Makanya nanti undang-undang pemilu mesti kita betulkan lagi.
Kita sempurnakan undang-undang partai politik.
Ini bagian dari satu proses bangsa kita.
Untuk menuju kemapanan demokrasi ala Indonesia tentu saja ya.
Boleh saja orang bicara apa pun.
Sama dengan sistem ketatanegaraan kita.
Kita boleh punya kekhasan sistem.
Kita bangsa yang memang tidak sama dengan Amerika.
Melting pot kita tidak misalnya.
Kita negara yang berideologi, mereka tidak kan.
Kita bicara Pancasila ideologi, tapi kita tanya siapa penjaga ideologi?
Dari aspek sistem ketatanegaraan.
Kita kan hanya berhenti di MK sebagai the guardian of constitution.
Tapi tidak ada institusi yang the guardian of ideology.
Begitu kita bicara MPR, dia semua bicara dengan mudahnya.
Kembali ke Orde Baru.
Kembali ke Orde Baru.
Kembali ke Orde Baru yang seperti apa?
Kalau bentuknya sama tapi lakunya beda kan ya nggak kembali.
Nah, yang begini-begini kan pekerjaan.

Dan itu nanti yang harusnya menjadi bagian dari satu tradisi intelektual bangsa ini.
Untuk menyelesaikan mana yang memang harus boleh dibuka ke publik.
Karena dia sudah kita ukur eksesifnya sampai sejauh mana.
Eksesnya, dampak positifnya.
Mana yang memang harus menjadi pembicaraan yang sifatnya khusus.
Oleh kalangan tertentu saja yang tidak perlu.
Karena akan berdampak pada publik.
Sekarang dengan keterbukaan ini semua orang enak ngomong aja.
Dia nggak ngerti kalau sekali ngomong itu di sana terbakar.
Di sana ada orang berkelahi.
Nah ini yang saya kira menyangkut soal yang harus kita Secara. perbaiki.
Secara sungguh sungguh tentang integrasi nasional, NKRI, tentang keberagaman dan sebagainya.
Kita melihat perkembangannya bagaimana tentunya kalau misalnya dikatakan soal trust yang sedikit hilang.
Mungkin bisa terobati dari pengumuman kabinet itu ya, Mas Arya ya?
Dan pemerintah memang harus memperbaiki itu. Harus memperbaiki itu.
Oke, baik, baik.
Mas Arief terima kasih, Mas Elvan terima kasih banyak.
Mas Arya, terima kasih banyak.
Kami kembali dengan informasi lain tetap di CNN Indonesia Prime News.